Hancur, semangat saya udah hancur karena memang Tidak ada perhatian mungkin untuk pemberian dua dua.
Meninggal. Iya, maksud saya ada perhatian. Hah?
Dengan terisak dan pilu, Devi Atok menyampaikan kesaksian atas tragedi Kanjuruhan.
Yang menewaskan dua anak kandungnya dan mantan istrinya.
Ya, kehilangan keturunan membuatnya merasa masa depannya habis.
Persidangan menjadi tumpuan utamanya untuk mendapatkan keadilan.
Di persidangan maupun di luar persidangan, dia konsisten menyatakan anaknya meninggal dunia karena reaksi kimia.
Padahal bajunya pun bersih, tidak ada kekerasan di tubuh anak saya.
Yang dirilis sama Dr. Nabi itu saya sangat membantah.
Tidak setuju dengan hasil otopsi yang dilakukan oleh P2MI Surabaya.
Sini keluar busa, sini keluar busa dan ada darahnya, mungkin pecah paru-parunya itu.
Mulai dari sini sampai ke atas itu hitam seperti avatar itu, di mumi itu.
Kalau si Naila sininya sampai atas berbusa dan keluarkan darah di sini dikit.
Dan bau amoniak sangat menyekat, bajunya pun.
Bau amoniak, terus mamanya itu sininya terbakar.
Terus si Tasa ini sininya lebam karena kena proyektil gas air mata itu yang proyektil bundar itu.
Devi Ato adalah salah satu keluarga korban yang bersedia melakukan ekshumasi atau otopsi ulang atas jenazah dua putrinya yang telah dimakamkan.
Atas proses pengadilan yang sudah berjalan,
Devi dan kuasa hukumnya merasa proses hukum belum memenuhi unsur keadilan.
Mengingat apa yang disidangkan di Pengadilan Negeri Surabaya saat ini adalah pelaporan model A atau pelapor dari polisi sendiri.
Devi Atok pun menempuh pelaporan model B atau pelaporan dari keluarga korban sendiri ke Polres Malang.
Sayangnya, pelaporan yang sudah disampaikan sejak 5 November 2022, statusnya hingga kini masih penyelidikan, tidak naik ke penyidikan.
Dulu kan ada itu si Dr. Rasid, Harun El Rasyid yang menyatakan itu.
Tapi kemudian dia dipanggil Polda Jatim, diperiksa di Polres, setelah itu dia menghilang.
Dulu ada sudah seorang dokter yang menyatakan bahwa kematiannya akibat gas air mata yang kedaluarsa.
Kemudian kalau kita menginjak laporan model B kita di Polres Panjen, itu sudah keluar LP.
Kalau LP itu artinya dua alat bukti sudah cukup, calon tersangka sudah ada, tetapi lucunya.
Kembali ke penyelidikan.
Dan teman-teman Arema yang demo itu ditemui oleh Kasat Reskrim kalau nggak salah.
Menyatakan bahwa ini nggak bisa naik ke penyidikan karena terbatas dengan alat bukti.
Alat bukti nanti pinjem dari hasil persidangan di model A di Pengadilan Negeri Surabaya.
Ini kan lucu, artinya bukti apa lagi?
Kalau memang ada bukti yang diperlukan, bilang dong sama kita.
Biar kita melengkapi ya, yang meninggal sudah ada, saksi sudah banyak.
Kemudian bukti digital yaitu media, video luar biasa.
Saya kira ini penanganan yang tidak serius dan saya rasa ini betul-betul mengecewakan.
Padahal ini kan jadi perhatian di dunia nomor 2 di monitor itu.
Pelaporan model B ini pun menggunakan pasal 338 KUHP terkait pembunuhan.
Sementara yang sedang disidangkan di Pengadilan Negeri Surabaya saat ini
Menggunakan pasal 359 dan 360 KUHP tentang kelalaian yang mengakibatkan luka dan matinya orang.
Sementara itu, sidang tragedi Kanjuruhan di Pengadilan Negeri Surabaya terus berlanjut.
Sidang Selasa 24 Januari 2023 ini adalah sidang keempat dengan agenda di antaranya.
Mendengarkan saksi-saksi maupun tanggapan jaksa atas eksepsi terdakwa.
Kami menolak secara tegas, terutama tentang tim bidang hukum, karena sudah jelas.
Dan itu diatur dalam Undang-Undang Advokat, seorang pegawai negeri sipil atau aparat atau pejabat negara lainnya tidak boleh mewakili.
Ya, itu yang pertama.
Yang kedua, kami juga bahwa peraturan FIFA itu istilahnya mengikat kepada aglomerasi.
Tapi bukan secara material, tetap kita dakwakan pasal 359 KUHP, 360.
1 dan 2. Statuta FIFA itu hanya untuk mempertegas apa saja yang tidak diperbolehkan.
Rule of game-nya dalam permainan sepak bola itu seperti apa.
Nah, tapi semua kembali lagi undang-undang KUHP yang kita dakwakan kepada para terdakwa.
Tragedi Kanjuruhan sendiri terjadi pada 1 Oktober 2022 saat pertandingan Liga 1 Derby Jawa Timur.
Antara Persebaya Surabaya dan Arema FC di Stadion Kanjuruhan Malang.
Jiwa meninggal dunia setelah tim gabungan keamanan menembakkan gas air mata ke arah tribun penonton pasca pertandingan usai.
Tim Liputan CNN Indonesia.